Open House Sak Kampung. Inilah tradisi lawas di Kampung Ayodya Pala RT 4 RW 6 Krobokan, Semarang.
Barat, Kota Semarang. Usai melaksanakan sholat Idul Fitri, warga langsung standby di depan rumah.
Masing-masing untuk bersalaman dan saling memaafkan satu sama lain. Warga sudah melakukan.
Hal ini sejak 1998. Tujuannya agar warga tidak melewatkan halal bihalal karena usai sholat Id.
Banyak warga yang langsung pergi ke tempat kerabat atau berwisata. Tahun 1998 itu mulai.
Diadakan di luar, karena kita kan hari Idul Fitri itu kan banyak kegiatan-kegiatan nih.
Untuk berkunjung di Ande Tolan, di saudara, kadang kan untuk antara rumah ke rumah itu.
Membutuhkan waktu yang cukup lama sehingga dibuat praktis acara ini diadakan di luar gitu.
Ketika jumlah kasus COVID sedang tinggi pada dua lebaran sebelumnya, open house.
Tetap dilaksanakan. Namun warga wajib mengenakan masker dan tidak bersalaman, bersentuhan ataupun.
Berkerumun. Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.